Kepadatan penumpang terjadi di Stasiun Transit Manggarai, Jakarta Selatan, Senin sore.
Kepadatan itu terjadi sejak Sabtu lalu saat mulai diberlakukannya rute kereta rel listrik atau KRL baru.
Selain karena adanya pemberlakuan rute baru, PT Kereta Commuter Indonesia (KCI)
Menduga kepadatan juga disebabkan oleh adanya penumpang musiman.
PT KCI memprediksi kepadatan penumpang yang terjadi di sejumlah peron akan mulai teratasi pada 14 hari ke depan.
Yang perlu kita antisipasi adalah penumpang-penumpang musiman yang baru mengenal stasiun ini seperti kejadian Sabtu Minggu kemarin.
Penumpang yang tidak rutin menggunakan komuter ini, tapi sudah hafal dengan jadwal yang sudah 10 tahun lebih tidak dirubah.
Nah, inilah peran kami untuk melakukan sosialisasi secara terus-menerus.
Kepadatan yang terjadi di
Dikeluhkan oleh penumpang.
Mereka beranggapan jika saat ini menggunakan kereta api Commuter Line tidak semudah yang sebelumnya.
Satu, memaksimalkan itu benar.
Kedua, simple, jadi naik dari mana-mana ngerasain yang namanya habis duduk, mesti bangun.
Contoh dari Bogor nih, dia mau ke Tanah Abang harus transit Manggarai.
Dia nggak seenaknya tidur terus, harus bergantian.
Sebenarnya sih ini udah dinotis ya sama pihak KAI.
Kalau emang ada perubahan rute.
Karena mungkin ada beberapa perbaikan di Stasiun Manggarai.
Cuman kayaknya kita nggak ekspektasi banget sampai sepenuh ini.
Jadi ya sangat-sangat seharusnya sih bisa ditambah kereta sih.
Masyarakat mengharapkan meski adanya rute baru.
Kemudahan penumpang dalam menggunakan transportasi kereta Commuter Line.
Juga harus diperhatikan oleh PT KCI.
Badru Jamal, Jakarta.